Dengan para pemangku kepentingan. Operasional KRL masih normal.
Karena memang permintaan-permintaan tersebut dari para kepala daerah.
Tentu sudah kami ketahui. Nah, saat ini masih dalam tahap dibahas.
Itu kementerian maupun juga para pemerintahan di daerah yang menerapkan PSBB, sehingga.
Untuk hari ini, selama masih dalam masa pembahasan, kami diberikan arahan.
Untuk tetap beroperasi seperti jadwal yang ada sejak berlakunya PSBB di DKI Jakarta. Jadi Penerapan PSBB di Jakarta berlangsung hingga 23 April, sedangkan area Bogor, Depok, dan Bekasi hingga
Mendatang. Namun seluruh wilayah
Ini bisa diperpanjang waktunya.

Namun di sisi yang lain, tentu kita juga tahu bahwa pemerintah daerah dan semua pihak tengah berupaya untuk mencari cara agar bisa menekan penyebaran virus corona ataupun COVID-19. Sampai sejauh mana opsi pemberhentian KRL ini dibahas dan bagaimana
Kemudian dengan kebutuhan masyarakat akan transportasi nantinya jika sudah diputuskan dalam masa PSBB, KRL dihentikan sementara operasionalnya. Kita akan coba bahas malam hari ini. Sudah ada Pak Dedie A. Rachim, Wakil Wali Kota Bogor lewat sambungan Skype. Selamat malam, Pak Dedi. Selamat malam, Mas Renhat. Baik, apa kabar Pak? Sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih Pak Dedi. Saya akan sapa juga ada Pak Harya S. Dillon, Sekjen Masyarakat Transportasi Indonesia, lewat sambungan telepon. Selamat malam, Pak Harya. Ya, selamat malam. Baik, Waalaikumsalam. Anda mendengarkan dulu nanti diskusi kami seperti apa, sambil nanti Anda menganalisis ya Pak Harya bagaimana dari pandangan Anda dari

Untuk menurunkan tingkat penyebaran COVID di Indonesia. Kemudian untuk Kota Bogor, dengan pengikatan diri itu ada semacam KPI, ada Key Performance Indicator.
Yang harus dicapai. Nah, kalau misalnya tidak tercapai, maka 14 hari PSBB itu akan diulang lagi. Nah, pada saat kita mengikatkan diri pada PSBB, ada kewajiban pemerintah daerah untuk melakukan penganggaran jaring pengaman sosial. Nah, jaring pengaman sosial yang dialokasikan oleh pemerintah Kota Bogor saja itu jumlahnya puluhan miliar. Untuk pengatasi corona itu sampai 340 miliar. Nah, sementara di satu sisi yang lain, ya kan, ini kita punya keterbatasan anggaran, kemudian juga ada batas waktu. Nah, kemudian apabila dalam 14 hari evaluasi itu kemudian tidak tercapai, kemudian diulang lagi, berapa banyak keuangan yang harus kami siapkan? Ya kan? Nah, sementara di satu sisi ada yang dikecualikan. Nah, kalau memang tidak adil seperti ini, ya artinya tidak akan tercapai efektivitas dari pelaksanaan PSBB. Nah, pertanyaannya berapa kuat keuangan negara kita untuk mengatasi kerawanan dari jaring pengaman sosial ini. Oke. Gitu. Ya, tapi apakah untuk mengejar KPI itu salah satu indikator
ya tentu memang semangatnya adalah sama ya

oke artinya selama belum ada keputusan besok pun
KRL atau bagaimana catatan dari KCI, Pak Adli? Baik, kalau selama ini ya sejak tanggap darurat COVID dan khususnya lagi sejak PSBB berlaku ya, ini sesungguhnya untuk jumlah pengguna KRL semakin lama semakin
Jadi dibandingkan hari biasa, kami sudah turun jumlah penggunanya itu sekitar 80%. Jadi hanya sisa 20% dari jumlah pengguna. Kalau biasanya kami melayani sekitar, ini di luar masa tanggap darurat COVID ya, di masa benar-benar normal itu kami melayani 900.
Untuk jumlah pengguna terbesar ini masih baik di hari-hari normal maupun sekarang ya masih sama. Itu jumlah pengguna terbesar memang dari wilayah Bogor, Depok yang menuju ke Jakarta Kota begitu. Oke, bahkan sampai diberlakukan PSBB di Bogor, Depok, Bekasi itu juga masih tinggi sampai dengan hari ini, Pak Adli. Kalau hari ini kita pantau ya sampai data yang terakhir sudah kami rekap, sudah firm itu jam 12 siang tadi saja misalnya. Untuk hari ini itu tercatat jumlah pengguna KRL secara total ya, secara keseluruhan, tidak bicara Bogor Depok saja, tapi secara keseluruhan itu mencapai 87.000. Memang ada pengurangan sedikit dibanding kemarin yang ketika sampai pukul 12 siang itu jumlah penggunanya 90.000. Jadi dan ini kalau dibandingkan lagi ditarik
Lebih jauh lagi dibandingkan dengan hari Senin, itu tentu sudah berkurang juga. Oke. Nanti saya akan tanya juga ke Pak Adli, bagaimana kemudian sikap atau tanggapan dari PT KCI ketika ada opsi yang diusulkan oleh para kepala daerah di kota penyangga untuk memberhentikan sementara kereta rel listrik di masa PSBB ini. Dan saya juga akan ke Pak Harya nanti.
kemudian pembatasan di dalam kereta juga jumlah pengguna
Usai jeda, kita harus break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Baik, saya akan langsung ke Pak Harya S. Dillon dari Masyarakat Transportasi Indonesia. Pak Harya, bagaimana Anda melihat usulan kebijakan soal pemberhentian sementara ke kereta rel listrik sepanjang PSBB ini? Tepatkah atau justru menimbulkan masalah yang baru? Ya, saya sepakat dengan Pak Wakil Wali Kota ya, bahwa ini emang keputusan yang sulit gitu ya. Ya. Jadi saya kira memang kalau misalnya ada alternatif lain bagi pengguna ini untuk kendaraan lain ya, karena saya yakin berarti kan kalau saya sekarang udah drop sampai 100.000, ya saya harap mereka itu sebenarnya yang sudah benar-benar pekerja di sektor yang esensial gitu. Ya mungkin harusnya ada juga solusi juga bagi mereka ya. Oke. Mungkin bisa dengan bus kah atau apakah gitu kalau misalnya.

Kalaupun memang ada penghentian sementara, tapi ada solusi yang lain yang harus disiapkan begitu ya untuk mengakomodir pergerakan masyarakat.

Harus ambil langkah yang drastis. Kalau perwali ini kan tadi mengikat kepada PSBB-nya itu sendiri, di mana ada hal-hal yang memang menyangkut terkait dengan keuangan negara, kemudian juga dengan KPI tadi kan gitu kan. Jadi kami memutuskan bersama-sama antara kepala daerah di wilayah Bodetabek.
bagaimana pergerakan masyarakat di dalam kota bogor

apakah memang agak sulit untuk bisa memonitor masyarakat di dalam kota bogor

Lanjutkan bersama dengan Mas Hari dan juga Mas Adli. Kalau begitu, Mas Adli, bagaimana tanggapan dari PT KCI kalau kemudian ini sudah akan diajukan, diputuskan untuk berhenti sementara operasional KRL sepanjang PSBB berlangsung? Baik, jadi kembali lagi ya, posisi kami sebagai operator. Jadi kami membuat aturan itu lebih kepada aturan teknis-teknis untuk bagaimana melaksanakan hal-hal yang sudah ditugaskan kepada kami, dalam hal ini angkutan kereta komuter di Jabodetabek. Ya, untuk keputusan-keputusan lain tentu kami mengikuti saja nanti dari pemerintah bagaimana, karena tentu kan pemerintah kota dan kabupaten ini mengajukan juga ke regulator kami ya, bukan ke kami sebagai operator. Jadi nanti kami mengikuti saja apa yang diputuskan bersama-sama oleh berbagai pihak terkait. Ya tentu memang semangatnya adalah sama ya, bahwa ini COVID-19 adalah masalah yang harus diselesaikan bersama begitu. Jadi ini concern semua pihak bagaimana secepat mungkin bisa kita melalui masa wabah COVID-19 ini. Oke, artinya selama belum ada keputusan, besok pun masih beroperasi seperti biasa? Jadi bukan beroperasi seperti biasa ya, tapi beroperasi dengan pembatasan-pembatasan yang berlaku sejak sudah diterapkan sejak berlakunya PSBB di DKI. Jadi seperti jam operasional itu juga sudah lebih pendek dari sebelumnya. Kemudian pembatasan di dalam kereta juga jumlah pengguna seperti tadi disampaikan 60 orang per gerbong atau per kereta begitu, itu masih akan terus dilanjutkan karena kami sekali lagi menerima arahan bahwa untuk selama masih dalam pembahasan, belum ada keputusan yang definitif, masih dilanjutkan dulu operasional dengan pembatasan-pembatasan tersebut. Oke, baik. Mas Adli, apakah memang yang tadi disampaikan juga seperti yang disampaikan oleh Pak Dedi ya, Wakil Wali Kota Bogor, memang agak sulit untuk bisa memonitor masyarakat yang meskipun sudah ada pembatasan, ada
Pengecekan suhu misalnya dan lain sebagainya. Apakah memang agak sulit untuk bisa memonitor bagaimana pergerakan masyarakat di dalam KRL atau mereka yang menggunakan KRL sepanjang sehari-hari yang pulang pergi dari Jakarta ke sejumlah kota-kota penyangga berkaitan dengan penyebaran virus COVID-19 ini, seperti apa? Jadi bagi kalau yang pertama ya dari sisi kami ini memang sebuah tantangan untuk mengelola transportasi publik yang melintasi 3 provinsi seperti Commuter Line ini, dan itu menjadi sebuah satu kesatuan.
Karena mungkin dari Depok ada yang tujuannya ke Bekasi, ada yang tujuannya ke Jakarta, ada yang tujuannya ke wilayah Banten misalnya.
Jadi ini transportasi yang menjadi suatu kesatuan dan volume penggunanya memang sangat besar.
Nah, apa-apa yang sudah kami lakukan sebetulnya kami sudah mulai sejak awal Februari bahkan dengan membagikan masker, edukasi cuci tangan.
Kemudian di awal-awal kami juga sudah langsung kerahkan hand sanitizer di kereta, melakukan pengukuran suhu tubuh.
Jadi hal-hal yang sesuai dengan protokol pencegahan COVID-19 di transportasi publik itu terus kami ikuti sampai sekarang, bahkan diperketat dengan masa PSBB ini ya seperti tadi pembatasan pengguna.
Nah, tapi sekali lagi ini tidak bisa kami selesaikan sendiri. Dalam arti kata, kalau orang masih banyak mobilitasnya untuk bekerja di sektor-sektor yang apakah itu mungkin di luar pengecualian gitu ya.
Jadi tentu kami perlu dukungan berbagai pihak juga.
Dari segi para pelaku usaha maupun pemerintah setempat untuk semakin mengawasi aktivitas warganya yang tidak termasuk pengecualian, yang tidak esensial, ya harus ditertibkan, harus ditindak untuk tidak melakukan mobilitas lagi.
Oke, baik. Mas Arya, potensi apa yang mungkin terjadi ketika kemudian pembatasan atau penghentian katakanlah transportasi seperti KRL ini dilakukan, sementara masyarakat di sisi yang lain tidak punya pilihan?
Tetap bekerja, harus.
Tetap pergi ke
Jakarta begitu. Nah, ini bagaimana Anda
Kita di masa pandemi virus.
Corona ini. Tapi kita bahas nanti bersama dengan
Mas Adli juga di segmen berikutnya.
Di dialog kami break terlebih dahulu, kami akan.
Segera kembali sesaat lagi.
Ya, kami lanjutkan.
Mencari solusi masalah transportasi.
Di masa pandemi seperti ini saya ke
Mas Arya lagi. Mas Arya.
Ketika tadi Anda sempat singgung juga soal.
Hulu dan hilir, tapi kan ini tampaknya juga masih.
Belum selesai begitu, sementara solusi.
Untuk bagaimana warga di daerah.
Penyangga untuk pindah ke.
Berpergian ke ibu kota untuk tetap bekerja.
Juga tampaknya belum ada jawaban yang.
Clear dan juga belum selesai begitu.
Artinya ini potensi juga nanti.
Reaksi dari masyarakat.
Kebingungankah atau bagaimana?
Dari Anda lihat?
Ya, jadi gini, ini memang masalahnya.
Kompleks ya, dan kita baru pertama.
Kali ini dan bukan hanya Indonesia.
Atau Jakarta aja atau Jabodetabek.
Saja yang mengalami untuk pertama kalinya.
Jadi kalau saya lihat.
Kota lain ya, kota.
Negara maju, New York misalnya juga sekarang.
Toh juga sebenarnya apa.
Kereta apinya mereka masih berjalan juga.
Dengan mungkin dengan modifikasi operasional.
Seperti apa saya kurang paham detailnya.
Tapi memang ini adalah.
Termasuk layanan esensial.
Telepon dan alat komunikasi.
Apalagi internet sekarang ya itu.
Esensial sebenarnya kereta api.
Juga. Nah, tapi sekarang kan tinggal.
Problemnya bagaimana kita mengurangi.
Jumlah penumpang atau kepadatan penumpang.
Di dalam kereta.
Kalau kita dalam bahasa.
Angkutan umum itu artinya.
Load factor-nya atau tingkat okupansinya itu harusnya.
Justru lebih rendah. Nah, ini.
Dicapai bukan dengan cara.
Kapasitas gitu ya.
Nah, tapi saya paham lah.
Angkutan kereta api ini kan apa.
Dan hanya puncak sore saja yang
Ramai. Jadi saya kira memang.
Emang perlu ada penyelesaian operasional yang.
Ya, sesuai dengan karakteristik.
Pergerakan pada masa wabah ini.
Kalau saya boleh usul, ya mungkin.
Ada cara gitu, gimana caranya.
Para pekerja tadi ini yang.
Apakah mereka bekerja di sektor esensial?
Apa bukan gitu. Jadi itu didahulukan.
Jakarta ini, di Transjakarta misalnya.
Kalau dia petugas kesehatan.
Karena memang harus didahulukan.
Mungkin hal yang sama juga bisa dilakukan juga.
Masyarakat juga nantinya.
Masih belum punya jawaban dong ya.
Kalau ini dihentikan bagaimana?
Kemudian dengan pergerakan mereka?
Gini ya, saya pikir gini, kalau misalnya mereka bukan
Di sektor-sektor yang esensial.
Mungkin bekerja dari rumah gitu.
Masih melarang. Saya kira itu harus ada.
Mekanisme gimana itu bisa dilaporkan.
Oleh pekerjanya sendiri.
Gitu loh, karena itu benar-benar harus ditindak.
Pemerintah daerah yang berwenang lah.
Kalau dia kerjanya kantornya di Jakarta.
Provinsi DKI yang bermasalah. Tapi kan mungkin.
Laporan dari masyarakat seperti itu.
Bahwa kemudian sudah ada.
Yang dilakukan, sudah ada.
Dan segala macamnya itu juga dirasa.
Memang belum cukup ya untuk bisa memutus.
Atau untuk menekan COVID-19 ini?
Jadi gini, kita.
Peristiwa ya. Pertama,
Maret itu pertama kali.
Terjadi di DKI Jakarta.
Yang terjadi malah.
Kebalikannya kan malah apa.
Ada penumpukan penumpang.
Ya, mungkin di luar fasilitas halte.
Tapi kan justru pada saat itulah.
Masalah-masalah di hilir ini akan.
Selalu tercapai apa terjadi gitu. Jadi ketika
Menurut saya ketika
Calon penumpang itu sudah keluar dari rumah.
Karena dia masih.
Berpikir harus wajib kerja.
Masalah sudah terjadi.
Jadi jangan sampai tunggu.
Sampai jangan tunggu sampai masuk ke stasiun.
kereta api atau ke halte busway.
Pada saat itu.
Cegah di hulu ya.
Kalau udah nyampe di stasiun kereta api.
Itu udah sangat sulit sekali.
Bagi petugas di lapangan.
Untuk apa?
Untuk mengatasi problemnya gitu.
Oke, cegah di hulunya juga.
Tapi di sisi yang lain juga.
Mesti ada alternatif bagi mereka yang memang.
Tetap harus bekerja karena ada di sektor sektor yang penting.
Tadi begitu yang harus disiapkan juga.
Sebenarnya menjadi tugas dari pemerintah daerah.
Karena yang sudah melakukan.
Langkah duluan meskipun belum ada bahkan.
Bahasa PSBB juga.
Belum ada Permenkesnya.
DKI Jakarta sudah lakukan duluan.
Itu kan petugas kesehatan pertama.
Mungkin yang tinggalnya di DKI Jakarta.
Bekerja di rumah sakit di Jakarta.
Dapat penginapan dan juga dapat.
Itulah yang bisa.
Dan mungkin ya di screen.
Saja gitu ya, di apa ada penyaringan.
Sudah sangat sulit gitu ya.
Ya udah di stasiun.
Diminta masyarakat tuh.
Ini tujuan ke Jakarta apa?
Atau tujuan naik kereta apa.
Kalau misalnya sektor sektor yang tidak itu ya udah sila apa mau.
Nama perusahaannya apa nanti biar.
Biar ada sebagai laporan.
Bahwa perusahaan tersebut.
Begitu. Menurut saya itu harus mulai.
Mikirnya harus di sana, jangan sampai sudah jadi.
Sudah jadi kerumunan.
Itu sudah terlambat.
Jadi ketika sudah
Sampai di titik itu langsung tanya.
Oh, ini keperluan bapak atau ibu.
Ke Jakarta apa?
Kalau memang di sektor sektor yang.
Esensial silahkan naik, tapi kalau enggak.
Apa namanya, petugas mencatat nama.
Perusahaannya, bapak ibunya disuruh pulang.
Itu calon penumpang yang disuruh pulang.
Lalu ditindaklah itu yang melanggar.
PSBB di Jakarta tersebut. Gitu. Ya.
Sehingga bisa terkurangi dengan jelas begitu ya.
Hitung hitungannya siapa yang boleh.
Siapa yang tidak. Saya ke Mas Adli terakhir.
Mas Dadi, ini kami dapat kabar bahwa.
Gubernur Jawa Barat.
Ridwan Kamil sudah mengatakan.
Bahwa akan penghentian sementara ini.
Itu sudah didengar juga atau kemudian.
Memang siap-siap saja kalau memang sebagai.
Operator ya sudah kita akan putuskan.
Juga begitu atau bagaimana?
Sekali lagi kembali ya, posisi kami sebagai
Operator tentu mengikuti apa pun.
Aturan yang ada gitu pemerintah.
Di berbagai level sudah sepakat ya kami akan.
Untuk sampai paling tidak.
Yang bisa saya katakan untuk tanggal 16.
Dan 17 ini.
Karena masih dalam periode tadi pembahasan.
Masih beroperasi dengan batasan-batasan.
Yang berlaku selama PSBB ini.
Ya, oke. Sampai dengan hari ini.
Apakah kemudian sudah mulai banyak?
Yang sudah mulai bertanya-tanya.
Atau merasa bingung bagaimana dengan jadwal mereka?
Mas Adi, sejak dihembuskan.
Kabar bahwa akan dihentikan sementara.
Ya, kalau pertanyaan terhadap
Pertanyaan tentu mulai muncul ya.
Dan kami sekali lagi selalu menyampaikan.
Tolong untuk diupdate hari per hari.
Jadi bisa cek, bisa tanya ke.
Petugas di stasiun, kami juga di stasiun selalu.
Mengumumkan, kemudian juga bisa cek.
Nah, di situ kami minta.
Untuk memang hari per hari kalau memang.
Masih sangat terpaksa perlu menggunakan.
Transportasi publik ini.
Day by day gitu ya, setiap hari harus pakai.
Sebaiknya dicek juga setiap hari.
Sebelum berangkat menggunakan transportasi publik.
Ke berbagai saluran informasi yang tersedia.
Baik, kita akan lihat.
Dan tunggu bagaimana kebijakan ini.
Akan diputuskan, tapi yang jelas.
PT KCI siap siap saja karena sebagai operator.
Apa yang sudah diputuskan begitu ya.
Terima kasih banyak Mas Adli.
Terima kasih banyak juga Mas Arya sudah berdiskusi.
Malam hari bersama kami di Breaking News.
CNN Indonesia. Kami harus break.
Dan kami akan segera kembali dengan
Sejumlah informasi lainnya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.